Saya ajak Anda menuju ke gedung KPU untuk mengikuti jalannya konferensi pers di sana.
Selanjutnya KPU juga sebelumnya sudah melakukan pencoretan nama Pak Nazaruddin Kiemas dalam DCT.
Yaitu pada tanggal 15 April ya, sebelum kita menyampaikan kepada KPU Provinsi Sumatera Selatan.
Jadi mereka yang akan meneruskan kepada KPPS.
Dan kemudian di dalam rekapitulasi Provinsi Sumatera Selatan.
Di dalam formulir DC, perolehan suara Bapak Nazarudin Kiemas sudah 0.
Jadi tidak ada perolehan suara dari sudah dialihkan ke partai politik.
Begitu juga pada waktu penetapan perolehan suara Partai PDI Perjuangan Sumsel.
Dapil Sumsel 1.
Pada tanggal 21 Mei 2019, di dalam formulir DD kita.
Atas nama Insinyur Nazaruddin Kiemas, perolehan suaranya juga 0.
Jadi sudah tidak ada perolehan suaranya.
Nah, selanjutnya pada tanggal
Selanjutnya GR ya.
Selanjutnya susunan ranking dari perolehan suara di DD 1 Sumatera Selatan 1 yaitu.
Untuk Partai PDI Perjuangan nomor 1 urut 1 adalah Rizky Aprilia SHMA MH.
Kedua, Saudara Haji Darmadi Jufri SHMH.
Ketiga, Saudara Dodi Julianto Siahaan.
SH.
Keempat, Saudari Dia.
ketiga saudara dari dari
Sari.
Sedangkan kelima, Saudara Harun Masiku SH.
Ini urutan suara terbanyaknya.
Kemudian Saudari Dr. Anda Sri Suharti MSI, urutan ke-6.
Urutan ketujuh adalah Irwan Tongari SE.
Inilah urutan-urutan dari perolehan suara untuk calon legislatif di Sumsel.
Dapil Sumsel 1 Partai PDI Perjuangan.
Dan selanjutnya KPU sebelum penetapan calon terpilih itu menerima surat dari PDIP.
Yaitu berkaitan dengan tindak lanjut putusan Mahkamah Agung nomor 57 P garis miring HUM.
Garis miring 2019 yang meminta KPU untuk menindaklanjuti putusan Mahkamah Agung.
Terkait dengan penetapan suara, perpindahan suara dari calon Saudara Nazarudin Kimas.
Kepada Harun Maskur, Masku dan Masiku ya.
Masiku. Nah, terhadap surat tersebut, KPU merespon melalui
Surat KPU nomor 1177 tanggal 26 Agustus 2019 perihal tindak lanjut putusan Mahkamah Agung nomor 57 P garis miring HUM garis miring 2000.
Yang intinya menyatakan tidak dapat mengakomodir permohonan DPP PDI Perjuangan.
Karena tidak sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan yang berlaku.
MA tersebut tidak dapat kami tindak lanjuti.
Selanjutnya pada tanggal 31 Agustus 2019, KPU melakukan penetapan kursi dan calon terpilih.
Di mana untuk Dapil Sumsel 1, Partai PDI Perjuangan mendapatkan satu kursi.
Dan calon terpilihnya adalah Reski Aprilia.
Nah, selanjutnya pada tanggal
September 2019, KPU menerima tembusan surat PDI Perjuangan nomor 72 garis miring EX garis miring DPP garis miring.
Tertanggal 13 September 2019 perihal permohonan fatwa terhadap putusan Mahkamah Agung Republik Indonesia.
Garis miring HUM garis miring 2019 tanggal 19 Juli 2019 yang ditujukan kepada Ketua Mahkamah Agung Republik Indonesia.
Yang pada pokoknya PDI Perjuangan meminta fatwa kepada Mahkamah Agung.
Agar KPU bersedia melaksanakan permintaan DPP PDI Perjuangan.
Sebagaimana yang tercantum dalam amar putusan.
Kemudian fatwa Mahkamah Agung pada yang saya tadi bacakan.
disampaikan melalui surat mahkamah agung nomor tiga puluh dua ex dpp sembilan r dua ribu sembilan belas

nomor tiga puluh dua ex dpp sembilan r dua ribu sembilan belas yang ditujukan kepada mahkamah agung republik indonesia
nomor tiga puluh dua ex dpp sembilan r dua ribu sembilan belas yang ditujukan kepada mahkamah agung republik indonesia
3 September 2019 yang pada pokoknya menyebutkan bahwa.
Untuk melaksanakan putusan Mahkamah Agung tersebut.
KPU wajib konsisten menyimak pertimbangan hukum dalam putusan dimaksud.
Khususnya halaman 66 sampai 67 yang antara lain berbunyi.
Penetapan suara.
Calon legislatif yang meninggal dunia.
Kewenangannya diserahkan kepada pimpinan partai politik.
Untuk diberikan kepada calon legislatif yang dinilai terbaik.
Kemudian pada tanggal 18 Desember 2019.
KPU menerima surat dari DPP PDI Perjuangan.
Miring 12 Romawi garis miring.

Perihal permohonan pelaksanaan fatwa Mahkamah Agung.
Yang pada pokoknya memohon kepada KPU untuk melaksanakan penggantian.
Antar waktu Saudari Rizky Aprilia sebagai anggota DPR Dapil Sumsel 1.
Kepada Saudara Harun Masiku SH.
Dan terhadap surat DPP PDI Perjuangan tersebut pada yang saya sampaikan tadi.
KPU menjawab melalui surat KPU nomor 1.
Garis miring PY.01 garis datar SD garis miring 06 garis miring KPU.
Garis miring 1 Romawi garis miring 2019 tanggal 7 Januari 2019.
Perihal penjelasan yang pada pokoknya.
KPU tidak dapat memenuhi permohonan PAW atas nama Saudara Rizky Aprilia.
Kepada Saudara Harun Masiku karena tidak memenuhi ketentuan peraturan perundang-undangan.
Dalam hal ini ketentuan pasal 5 ayat 1, pasal 6 ayat 1 dan pasal 9 ayat 1.
Peraturan KPU Nomor 6 Tahun 2017 tentang penggantian antar waktu anggota DPR, DPD.
DPRD Provinsi dan DPRD Kabupaten Kota.
Nah, hingga saat ini tidak ada PAW dan tetap pada posisi calon terpilih.
Sesuai yang ditetapkan oleh KPU pada tanggal 31 Agustus 2019.
Di Dapil Sumatera Selatan 1 untuk Partai PDI Perjuangan.
Demikian kronologis penetapan calon terpilih anggota DPR pemilu tahun 2024.
Ini berdasarkan kondisi yang sebenar-benarnya dan sebagaimana fakta yang sudah kami terima.
Terima kasih, saya kembalikan kepada Pak Ketua.
Terima kasih Bu Evi.
Jadi teman-teman sekalian, saya mau mereview aja, menegaskan aja.
Jadi KPU menerima surat dari DPP PDI Perjuangan 3 kali.
Surat yang pertama terkait dengan putusan atau permohonan pelaksanaan putusan MA.
Tanggal 26 Agustus ya. Oh ya.
Itu putusan MA didasarkan pada pengajuan judicial.
Review yang diajukan tanggal 24 Juni dan dikeluarkan putusannya 19 Juli.
Jadi putusan MA itu tidak lebih dari satu bulan ya kalau dilihat tanggal itu.
Kemudian atas surat yang pertama tadi KPU sudah menjawab.
Menyatakan tidak dapat menjalankan putusan tersebut atau permintaan DPP PDI Perjuangan.
Kemudian yang kedua, kami menerima surat atau tembusan.
Tembusan DPP PDI Perjuangan meminta fatwa kepada Mahkamah Agung.
Nah, itu permintaan itu ditembuskan kepada KPU tembusannya.
Pada tanggal permintaan fatwa itu.
Surat tertanggal 13 September.
Tapi diterimanya oleh kita.
Tembusan surat itu tanggal 27 September.
Nah, karena surat itu berupa tembusan, maka kita hanya memperhatikan ya.
Tidak membalas surat tersebut.
Kemudian Mahkamah Agung mengeluarkan surat atau fatwanya.
Tertanggal 23 September.
Nah, berdasarkan surat atau fatwa Mahkamah Agung tersebutlah.
DPP PDI Perjuangan mengirimkan permohonan lagi kepada KPU.
Dengan surat tertanggal 6 Desember.
Yang diterima oleh KPU pada tanggal 18 Desember.
Jadi sini ini surat yang ketiga.
Karena surat yang ketiga ini ditujukan kepada KPU.
Maka KPU kemudian menjawab.
Atau membalas surat tersebut pada tanggal 7 Januari.
Yang isinya kurang lebih sama dengan surat yang pertama.
Kita balas kepada PDI Perjuangan.
Jadi, nah ada satu proses lagi sebetulnya.
Terkait dengan penetapan perolehan suara di Dapil Sumsel 1.
Pada saat dilakukan rekap di.

Jadi ada pengajuan keberatan.
Sudah dibahas dan sudah bisa diterima.
Hasil pembahasan itu.
Nah, termasuk pada saat pembahasan itu.
Kita sampaikan penjelasan yang sudah kita sampaikan melalui surat.
Jadi surat itu kita bacakan lagi pada saat momentum merekap itu.
Jadi penjelasan kita kurang lebih dua kali melalui surat.
dan satu kali pada saat mereka merekap
Pada saat rekap nasional.
Dan putusan kita berdasarkan ketentuan peraturan perundang-undangan.
Sudah kita jalankan.
Nah, jadi saya pikir itu kronologis yang bisa kami sampaikan.
Teman-teman humas atau teknis.
Nanti kalau ini bisa digandakan, bisa dibagikan kepada teman-teman media.
Yang kedua perlu kami sampaikan.
Pengunduran diri yang ditandatangani oleh Pak.
Setiawan bermeterai ya. Nanti dikasih. Tahan, Pak, tahan, Pak. Tahan, Pak. Tahan dulu, Pak. Cuma yang bermeterai aslinya kita simpan ya, ini yang kopian.
Oke. Tahan dulu Pak ya, sabar Pak. Cuma dikit doang nih soalnya. Oke. Nah, surat ini ditujukan kepada Bapak Presiden Republik Indonesia.
Sekilas saya bacakan aja ya.
Saya yang bertanda tangan di bawah ini.
Jabatan anggota Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Nah, ini agak ada salah tulis ini.
Dengan penuh kesadaran diri tanpa ada.
Paksaan dari mana pun dan oleh siapa pun.
Dengan surat ini saya menyatakan.
Mengundurkan diri sebagai anggota Komisi.
Pemilihan Umum Republik Indonesia.
masa jabatan dua ribu tujuh belas dua ribu dua puluh tiga
Surat ini berlaku sejak.
Tanggal saya menandatanganinya.
Demikian surat pengunduran ini dibuat.
Untuk dapat digunakan sebagaimana mestinya.
Januari.
Bapak Presiden Republik Indonesia.
Akan menyampaikan salinannya.
DPR dan DKPP.
Baik, teman-teman sekalian.
Itu yang bisa kami sampaikan.